Itu teh salah akang sendiri.
Dulu suruh dagang, malah genit-genit sama perempuan itu.
Perempuan gak bener itu.
Akang selesaikan dulu hutang sama Kang Idan.
Kalau Akang teh kerjanya serius, ikhlas buat nafkahin istri.
Insya Allah dapet, Kang.
Sekarang teh kenapa nggak dapat?
Karena Akang teh nggak jujur sama istri.
Pokoknya urusan sama Kang Idan beres.
Bu Guru nggak apa-apa?
Bu Yola mau saya anterin?
Nggak usah, terima kasih, Pak.
Kawal Bu Yola sampai taman bacaan.
Siap 01 Komandan.
Terima kasih, Pak Kamtip.
Assalamualaikum Pak Ustadz.
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Saya harus ada di sini.
Saya mau tahu.
Kali-kali aja ada geran-geran untuk menjebak saya lagi.
Ya sudah, duduk, duduk.
Makasih, Pak Ustadz.
Doi, kamu berdiri saja ya.
Iya, Pak Ustadz.
Saya berdiri saja, Pak Ustadz.
Biar Idoi saja yang duduk.
Kok saya yang duduk, kamu yang duduk?
Kamu saja, Ceng.
Ih, gimana sih kamu? Kamu yang harus duduk.
Ini kan urusan PKK.
Saya berdiri saja, Pak Ustadz.
Jangan jauh-jauh.
Nanti suaranya tidak kedengaran.
Pak Ustadz kan sekarang udah gak denger, Kum.
Ustadz kan udah tua, Kum.
Iya, Pak Ustadz.
Tenang, Pak Ustadz, akumnya masih meleng.
Sekarang udah siap, Pak Ustadz.
Itu namanya miskomunikasi yang baik, Doi.
Iya, Pak Ustadz.
Jadi begini, Pak Ustadz.
Diam kamu, Doi.
Iya, Pak Ustadz.
Diam dulu ya, Doi.
Bapak-bapak PKK di sini.
Punya rencana akan mengadakan senam pagi.
Setiap hari Minggu, Ustadz.
Bagus itu. Saya setuju.
Itu bukan idenya bapak-bapak PKK.
Tapi idenya aku sama si Aceng.
Untuk menghambur-hamburkan uang kas RW.
Setuju bagaimana, ini pemborosan, mubazir.
Dan yang jadi ketua RW nya saya.
Bukan kamu, saya yang ngatur.
Pak Ustadz, denger ya.
Aceng sama Akum itu tidak memikirkan masalah kesehatan atau olahraganya.
Tapi pelatihnya yang cantik.
Pakai celana pendek, bahkan pakai bikini coba.
Ide bagus itu, Kum.
Tapi bagian yang pakai celana pendek begini.
Lah itu tidak boleh.
Pakaian yang terbuka-buka.
Jadi auratnya terlihat.
Kalau aurat perempuannya.
Nggak boleh tuh Pak Ustadz.
Ini kan sudah saya larang.
Iya, Pak Ustadz.
Tenang, Kang Dadang.
Pak Ustadz udah ngelarang, Kang Dadang.
Kamu bisa nggak sih diem dulu sebentar?
Kalau kamu ikut ngomong.
Ini urusan gak kelar-kelar.
Iya, Pak Ustadz.
Pak Ustadznya bagaimana sih?
Masa program begini malah diluluskan?
Kan saya udah bilang tadi.
Itu rencananya Akum sama Aceng.
Yang mereka pikirkan berdua ini.
Bukan masalah kesehatannya.
Tapi masalah perempuan cantik.
Sebagai pelatih itu.
Jangan disetujui, Pak Ustadz. Kalau misalnya.
Itu yang latih adalah Mas Suha.
Saya baru setuju, itu baru olahraga.
Dan kalau pelatihnya bukan perempuan yang cantik, yang seksi,
Bagaimana bapak-bapak pada mau kumpul?
Pak Ustadz, sebagai ketua PKK,
Untuk menyehatkan bapak-bapak se-Ciraos ini.
Jasmani dan rohaninya.
Bagus itu kok. Kamu cari sekarang pelatihnya.
Dan cari pelatihnya yang bagus.
Siap, Pak Ustadz, nanti saya akan nyari.
Aduh, Pak Ustadz, Aceng lagi yang nyari makin kacau.
Pak Ustadz, saya tidak mau.
Saya tidak mau mengeluarkan biayanya.
Ini mubazir buat saya, Pak Ustadz.
Pak Ustadz. Saya sebagai ketua bendahara Ciraos.
Wajib untuk melindungi uang masyarakat.
Saya tidak akan mengeluarkan biayanya.
Sebelum saya setor sama kamu.
Saya ambil dulu uangnya.
Gimana sih?
Pak Ustadz, kalau begitu kita pamit dulunya Pak Ustadz.
Kita siapa, Ceng?
Kita ya kamu, saya, Akum sama Dadang.
Pak Ustadz ikut nggak?
Ya enggak atuh, Doi.
Oh, itu mah bukan kita, Ceng.
Idoi bener, Ceng.
Kami permisi dulu, Pak Ustadz.
Assalamualaikum Pak Ustadz.
Saya tidak terima, Pak Ustadz.
Sebagai bendahara Ciraos, saya terzolimi.
Tapi tadi dia nyindir-nyindir Yuyun terus, Kang.
Dia bilang Teh Yuyun jelek.
Akang teh dulu pernah bilang gitu ke Yuyun.
Kang Dai tahu dari siapa?
Pokoknya teh sekarang.
Bilang sama dia kalau dia tuh jelek.
Akang teh lagi pusing, Jun.
Kalau besok Akang nggak bisa ngembaliin uang ke Kang Idan.
Yuyun harusnya bantuin mikir.
Bukannya bikin Akang tambah pusing.
Kalau besok dagangan Akang disita?
Kita makan dari mana?
Itu teh salah Akang sendiri.
Dulu suruh dagang, malah genit-genit sama perempuan itu.
Perempuan gak bener itu.
Akang selesaikan dulu hutang sama Kang Idan.
Kalau Akang teh kerjanya serius.
Ikhlas buat nafkahin istri.
Insya Allah dapet, Kang.
Sekarang teh kenapa nggak dapat?
Karena Akang teh nggak jujur sama istri.
Pokoknya urusan sama Kang Idan beres.
Akang teh harus ngomong sama perempuan itu.
Bilang teh sama perempuan itu.
Kalau dia teh jelek.
Dan bilang juga.
Jangan ganggu suami orang lagi.
Bener ya, Kang?
Bu, Popon balik ke Ciraos ya.
Iya, tapi kamu jangan lupa.
Banyak yang mauin.
Kalau sampai direbut orang.
Kamu yang gigit jari.
Kalau ngomong telepon.
Jawab yang manis ya, Pon.
Ibu gak mungkin.
Ngejerumusin anak sendiri.
Kalau sekarang kamu jadian sama Mumu.
Diantar ke Ciraosnya pakai motor.
Nggak pakai angkot.
Oh ya, Bu Yola titip salam buat ibu.
Salam lagi buat Bu Yola.
Kalau gitu Popon pergi ya.